Perang Rusia dan juga Ukraina dinilai memiliki dampak yang sangat besar pada reputasi Indonesia.
Apalagi sebagai presidensi G20 pada tahun ini.
Saya masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Sekarang kita kemudian membahas topik soal Indonesia di tengah Amerika Serikat dan juga Rusia, soal Putin di G20.
Kita lihat dulu Mas Revo dan juga Mas Elvan, negara-negara mana yang sudah menyatakan menolak hadir.
Jika Putin diundang atau datang di acara forum G20.
Kita sudah siapkan beberapa grafik negara-negara tersebut.
Ada tentunya Amerika Serikat yang sudah menyatakan penolakan.
Ini disampaikan oleh Menteri Keuangan Amerika Serikat.
Kemudian juga ada Inggris lewat Wakil Duta Besar Inggris untuk Indonesia dan Timor Leste, Rob Van.
Kemudian juga Kanada juga menyatakan demikian.
Lewat presidennya langsung, Perdana Menteri maksud kami.
Justin Trudeau dan juga Polandia juga menyatakan penolakan yang sama.
Lewat Menteri Teknologi dan Pembangunan Ekonomi Polandia dan juga Australia.
Yang menyatakan langsung Perdana Menteri Scott Morrison.
Ide duduk satu meja dengan Vladimir Putin yang membuat Amerika Serikat bersiap menyebutnya.
Melakukan kejahatan perang di Ukraina untuk saya adalah langkah yang terlalu jauh.
Jadi mulai ada suara penolakan dan ini mungkin juga bisa.
Kita lihat sebagai tantangan presidensi Indonesia di Forum G20.
Mas Revo, bagaimana kita melihat dari perspektif editorial kita melihat dinamika di forum G20 ini?
Ketika dampak perang Rusia Ukraina ternyata betul-betul berdampak terhadap presidensi Indonesia di forum G20.
Berkaitan dengan kehadiran Putin di forum tersebut, Mas Revo?
Ya, ini situasi yang sedikit rumit ya, Reinhardt ya.
Karena kan Indonesia ini ditunjuk menjadi presiden.
Ketika Indonesia dulu bukan negara G20 gitu, bukan masuk dalam negara 20 besar GDP terbesar gitu.
Nah, tapi ketika Indonesia GDP-nya naik, naik, naik, akhirnya masuk ke dalam kelompok G20, 20 besar apa namanya.
Negara negara dengan GDP terbesar di dunia.
Nah, kemudian Indonesia menjadi dapat apa ya, mendapat dapuk untuk menjadi tuan rumah, menjadi presidensi gitu.
Nah, ketika presidensi pegang.
Oleh Indonesia tiba-tiba ada krisis Ukraina dan Rusia, ketika Rusia menginvasi Ukraina.
Nah, kemudian sekarang berikutnya adalah beberapa negara, Amerika, Kanada, Australia, dan beberapa negara yang lain mengatakan.
Tidak akan hadir kalau misalkan perwakilan Rusia akan hadir dalam pertemuan G20.
Nah, ini kan situasi yang serba salah buat seorang tuan rumah.
Di satu sisi tentunya pengennya semuanya harus hadir.
Tapi di sisi lain ada kondisi seperti.
Ini. Yang harus dihitung.

Indonesia sebagai tuan rumah ini, pemerintah tentu juga akan menghitung negara negara besar lain.
Bagaimana kemudian sikap Cina misalnya.
Bagaimana dengan sikap Arab Saudi dan yang lain-lain gitu ya.
Apakah akan bersikap sama seperti Amerika dan kelompoknya tadi gitu.
Karena kan ini yang sekarang mungkin sedang ditata, dipetakan lagi.
Tapi sih kalau misalkan dalam situasi situasi normal gitu ya.
Sebenarnya forum G20 ini kan bisa menjadi forum lobby juga di situ.
Bagaimana kemudian lobby lobby politik dan lobby lobby ekonomi.
Ekonomi tentu tidak bisa dilepaskan dari politik gitu ya.
Dan begitu pula sebaliknya.
Itu akan berlangsung.
Nah, masalahnya kalau kemudian ada yang tidak mau hadir, nah itu kemudian bagaimana ini?
Namanya Indonesia, citra Indonesia sebagai tuan rumah akan tidak begitu bagus gitu ya.
Tentunya sekarang pemerintah dan panitia G20 ini sebagai host tentu juga masih memiliki waktu.
Untuk melobi seluruh pihak gitu ya.
Untuk kemudian bisa mencapai konsensus dulu.
Konsensus awal atau kesepakatan bersama dulu.
Bagaimana ini baiknya?
Apakah memang nanti seluruh negara menolak Rusia?
Kalau memang 18 negara itu menolak Rusia.
Indonesia sebagai tuan rumah tentu tidak bisa berbuat apa apa ya.
Tapi masalahnya kalau sebagian mendukung Rusia bagaimana?
Misalnya ada negara-negara
Negara-negara besar lain yang kemudian masih bisa menerima Rusia.
Nah, ini kan kepiawaian diplomasi dari.
Dan Kementerian Luar Negeri dan Indonesia sebagai presidensi ini.
Yang sekarang sedang dipertaruhkan lah, Reinhardt ya.
Kita berharap sih G20 ini bisa menjadi forum yang baik dan.
Karena kita tuan rumah kali ini.
Sebagai tuan rumah itu kan Indonesia sebenarnya punya kesempatan besar untuk memainkan daya tawarnya ya.
Beberapa hal yang selama ini mungkin dalam forum forum G20 sebelumnya itu lebih berpihak pada negara negara maju.
Sekarang kita sebagai negara tuan rumah tentu bisa.
Kesempatan untuk mengedepankan agenda agenda yang sangat lekat dengan kepentingan rakyat.
Nah, ini yang kita harapannya.
Forum itu bisa membawa kebaikan buat bersama gitu.
Mas Elvan, sejak perang Rusia Ukraina pecah memang sudah banyak yang memprediksi ya.
Mengkalkulasi bahwa ini akan berdampak terhadap gelaran.
Karena ini berkaitan juga dengan citra Indonesia sebagai presidensi G20.
Tadi Mas Revo katakan ya tentu maunya semua negara hadir.
Tapi ada dinamika di dalam.
Kalau kita melihat sikap Kemenlu memang masih mencermati dan masih mengatakan ini masih sangat dinamis.
Masih ada waktu untuk mungkin melakukan forum lobby dan lain sebagainya.
Situasi tidak mudah untuk Indonesia sebagai tuan rumah untuk G20 ya.
Apalagi orang bisa penundaan gitu.
Misalnya tahun depan sudah ada India agendanya.
Dan tentu saja kalau menunda itu juga terkait dengan citra Indonesia.
jadi kita harus mengatakan ini adalah hal yang sangat mudah
Bukan hal yang mudah.
Dan karena itu betul sekali ini adalah ujian untuk kapasitas diplomasi kita di dunia internasional.
Saya lihat pemerintah, ya walaupun diam-diam ya, sudah mulai melakukan beberapa manuver.
Ya, salah satunya kita baru saja menyatakan absen ketika Dewan.
Ketika PBB menyatakan penangguhan terhadap posisi apa namanya Rusia di dalam Dewan dan PBB ya.
Saya kira posisi absen itu positif.
Jadi Indonesia seharusnya punya ruang lobby yang masih luas.
Ya, tidak hanya ke Barat yang tentu saja dalam posisi menolak Rusia hadir.
Tapi juga komunikasi yang baik dengan Rusia.
Ya, tentu dan dengan Ukraina juga Indonesia masih terbuka lebar.
Artinya sarannya sebetulnya.
Pemerintah Jokowi segera memerintahkan dalam hari ini Kementerian Luar Negeri.
Ada yang terkait?
Untuk segera melakukan lobby komunikasi diplomasi dengan Rusia dan Ukraina.
Bicara baik-baik, yang terbaik seperti apa.
Satu hal apa?
Bersamaan juga melakukan lobby dengan semua peserta G20.
Kemudian juga bisa melibatkan China.
Lupa China punya hubungan yang sangat baik dengan Rusia.
Dan mungkin saja kalau kita minta bantuan China, mungkin Putin juga akan mengikuti saran dari China.
Dan saya kira waktu masih panjang sampai November.
Mestinya di sini kapasitas apa namanya diplomasi Indonesia ini betul-betul diuji.
Indonesia sudah membuktikan.
Indonesia punya sikap politik luar negeri bebas aktif yang tidak mengekor.
Dan artinya sikap politik sudah dimulai.
Dan saatnya Indonesia menunjukkan kepada dunia bahwa kita bisa berdiplomasi.
Meskipun ada penolakan.
Dan tentu saja Rusia dan Ukraina juga bisa menerima.
Saya kira itu yang kita tunggu.
Ini di November dan tidak ada kata penundaan.
Karena kalau ditunda tidak sama sekali.
Karena tahun depan sudah ada agenda di India.
Jadi sikap politik tidak mengekor itu, sikap netral itu di perang ini.
Itu yang tetap harus dipertahankan di Indonesia.
Sembari kemudian melakukan lobby tidak hanya ke barat.
Tapi juga kemudian ke negara negara yang mungkin lebih condong pro ke Ukraina.
Ataupun mungkin ke Rusia.
Kira-kira begitu ya, Mas Elvan?
Ya, betul Reinhardt.
Jadi sikap politik luar negeri bebas aktif itu sangat baik diterapkan Indonesia.
Karena kalau kita mengekor juga kita tidak cukup verifikasi.
kira kira politik bebas aktif kita sudah dimulai
Dengan win-win solution. Saya rasa akan tetap jalan dengan politik bebas aktif kita sudah dimulai, pemerintah sudah mulai bersrategi.
Kita tunggu nih seperti apa nanti realisasinya.
Mas Revo, sejauh mana diplomasi atau lobby harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Menlu Retno kabarnya juga akan melakukan komunikasi dengan negara-negara barat.
Tapi kemudian juga mulai sekarang muncul dorongan seharusnya Presiden Jokowi.
Yang perlu turun langsung untuk menunjukkan presidensinya di forum.
G20? Ya memang ini juga hal yang memang harus kita dorong juga ya, Renat.
Bahwa presiden jangan tidak hanya sibuk dengan urusan domestik.
Tapi juga keluar secara global gitu.
Karena kita secara apa namanya, Indonesia tentu tidak bisa gitu kepentingan dalam negeri kita.
Kepentingan ekonomi kita tentu nggak bisa dilepaskan dari situasi situasi yang terjadi di internasional ya.
Nah, sekarang kan yang harus, yang sekarang jauh ini kan yang baru yang kelihatan kan polarisasinya kan.
Antara Barat, negara Barat, Amerika dengan beberapa negara-negara yang sebetulnya gitu.
Terjadi polarisasi dengan yang relatif tidak bermasalah dengan Rusia.
Sejauh ini kan kalau dalam pemetaan ada beberapa negara, China, Brazil, dan beberapa negara-negara lain itu kan juga.
Tidak begitu mempermasalahkan kalau Rusia akan hadir dalam.
G20. Nah, tentunya dua kubu ini yang harus didekati bersama-sama untuk mencapai.
Sebenarnya bagaimana baiknya?
Presiden Jokowi ini kan pernah punya kekuatan mendengar yang sangat luar biasa gitu ya dalam beberapa.
Dalam beberapa apa namanya kasus gitu ya, dalam kasus ketika menjabat sebagai wali kota Solo.
Kemudian di penduduk DKI dan juga ketika presiden punya kemampuan yang luar biasa untuk mendengar gitu.
Nah, ini yang sekarang kita inginkan juga.
Untuk mendengar dari ke semua kolega koleganya gitu.
Nah, kemudian nanti akan dicarikan rumusan yang paling tepat gitu ya.
Sehingga forum G20 ini bisa tetap berjalan dan yang kita harapkan sebagai sebuah negara Indonesia ini terkait dengan G20 itu bisa terjadi.
Karena banyak sekali agenda-agenda.
Di luar agenda ekonomi yang menurut kita bersama bahwa ini harus juga didesakkan, dibicarakan gitu ya.
Entah itu mulai dari masalah transisi energi misalnya, lingkungan, kemudian perubahan iklim.
Empowerment, pemberdayaan perempuan, anak muda dan lain-lain gitu ya.
Persoalan-persoalan yang selama ini mungkin bagi negara-negara maju sudah selesai gitu tatarannya gitu ya.
Women empowerment misalnya, pemberdayaan perempuan gitu.
Di negara maju mungkin isu ini sudah tidak begitu menjadi prioritas.
tapi buat negara negara lain itu bisa jadi prioritas
Indonesia mungkin masih menjadi prioritas.
Kemudian transisi energi dan sebagainya itu juga prioritas.
Kita punya agenda besar di G20 ini, sehingga kita berharap juga forum ini bisa berjalan dengan baik.
Kita tidak bisa mengesampingkan.
Jadi ini sangat strategis.
Walaupun sebenarnya secara struktur tidak begitu.
Kaku sehingga sebenarnya tidak ada hak bagi satu negara untuk melarang negara lain untuk hadir.
Tidak ada gitu.
Yang ada hanya ya sudah kita semuanya dibicarakan dengan cara cara diplomatis lah gitu ya.
Diplomasi. Kita rangkul sama-sama.
Oke, ya, sangat strategis dan ini adalah ujian kehandalan diplomasi politik luar negeri Indonesia.
Pilihannya kan ini kemudian menjadi dua ya, Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Apakah kemudian lobby ini berhasil?
Sehingga semua negara hadir atau justru sebaliknya tetap berjalan.
Meskipun tidak ada, mungkin ada jika ada beberapa negara yang kemudian memboikot begitu.
Nah, muncul sekarang mulai pesimisme dan juga optimisme.
Nah, bagaimana kemudian optimisme kita melihat bahwa lobby politik Indonesia, politik luar negeri Indonesia akan berhasil.
Dan bisa membawa semua negara di forum G20 ini benar benar hadir.
Optimiskah kemudian Mas Revo melihat ini?
Sebenarnya kalaupun misalkan ini gagal gitu ya.
Itu bukan menjadi tanggung jawab Indonesia semata.
Gitu. Karena kan ini karena situasinya bukan di tangan di luar kendali Indonesia. Gitu.
Yang jelas begini.
Kalaupun misalkan ada satu, dua, tiga negara atau bahkan beberapa negara itu tidak hadir ya.
Tapi beberapa negara yang lain hadir.
Indonesia sebagai tuan rumah, sebagai presidensi, harus benar benar mampu memanfaatkan momen tersebut untuk kepentingan rakyatnya.
Kepentingan nasional kita.
Jadi ujung-ujungnya kan sebenarnya adalah kepentingan nasional ya, Renat ya.
Kepentingan nasional kita apa?
Kita punya kepentingan ekonomi, kepentingan bagaimana transisi energi dan sebagainya gitu.
Nah, semua negara negara yang pada nanti itu hadir, walaupun mungkin ada beberapa yang tidak hadir.
Harus bisa benar benar dirangkul dan harus bisa momen tersebut.
Pertemuan tersebut, konferensi tingkat tinggi tersebut harus bisa dimanfaatkan betul untuk kepentingan nasional kita, Reinhardt.
Oke, jadi apa pun ceritanya, national interest Indonesia jangan sampai kemudian terlupakan.
Mas Elvan terakhir soal optimisme bahwa ini bisa berjalan dan semua negara hadir di forum.
G20? Oke, Renat. Saya kira.

Dan tentu Presiden Jokowi akan mengarahkan seluruh jajaran.
dan tentu presiden jokowi akan mengarahkan seluruh negara

Jauh-jauh hari sudah mengingatkan para menterinya fokus dengan pekerjaannya, jangan sibuk ngurusin tiga periode kayak gitu.
Kembali ke isu yang pertama tadi ya.
Jadi karena fokus level tinggi ini, saya kira akan ada, saya sih optimis akan terselenggara dengan baik.
Jadi sekali tapi kita harus tahu bahwa G20 ini bukan hanya urusan Indonesia.
Jadi kita harus bicarakan dengan seluruh anggota G20 untuk mencari solusi bersama.
Kalau masih ada ego ini yang ikut ini kan petakan tuh ada yang.
Dari apa namanya voting terakhir terkait Dewan HAM PBB aja terbaca kan.
Ada yang setuju berapa, yang menolak berapa, kemudian yang absen berapa itu juga terbaca.
Karena berkebun juga banyak di situ juga.
Artinya sebetulnya apa namanya, semua anggota G20 ini harus diajak bicara.
Melalui Zoom atau telemeeting misalnya ya, nggak harus bertemu karena masih akhirnya masih November misalnya.
Untuk mengambil keputusan bersama.
Dan seperti saran saya tadi, Indonesia harus melobi Ukraina, Rusia dengan Cina.
Negara-negara yang cukup akrab berhubungan baik dengan Rusia misalnya.
Saya kira bisa jadi Rusia tidak hadir. Dan
Dengan komunikasi yang baik, apalagi Indonesia bersikap sangat baik, ya kan.
Ketika Dewan PBB menangguhkan keanggotaan Rusia, Indonesia bersikap absen misalnya.
Nah, ini dianggap sebagai sebuah penghargaan terhadap sikap Indonesia.
Meskipun kita juga mengutuk serangan terhadap Ukraina, tapi kita juga masih menghargai.
Apa namanya, kita tidak ikut dalam berpolemik ya kan.
Seperti ASEAN Ways ya, jalan yang memang diikuti seperti politik aktif Indonesia.
Dan karena itu sangat mungkin nantinya Rusia tidak hadir dan Ukraina kemudian G20 akan berjalan dengan baik.
Nah, itu semua tergantung atas kepiawaian lobby, kepiawaian diplomasi Indonesia.
Dan saatnya Jokowi membuktikan kalau memang dia mau bikin legasi seperti zaman Soekarno dulu yang jago lobby ya.
Oke, jadi jangan dilupakan legacy di bidang politik luar negeri ya.
Jangan hanya mengurusi internal saja kalau tadi Mas Revo katakan.
Oke, kita akan lihat seperti apa kemudian ujian diplomasi Indonesia di forum G20 ini.
Tentu yang perlu kita dorong adalah presiden dan seluruh jajarannya yang berkepentingan, mungkin menteri luar negeri dan sebagainya.
Untuk memaksimalkan lobby ke semua negara agar kemudian forum G20 bisa dihadiri oleh seluruh anggota.
Dan juga bisa berjalan dengan baik karena ini adalah forum yang sangat strategis.
Terima kasih banyak Mas Revo dan juga Mas Elvan untuk diskusi.
Editorial View pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.